Setelah mengubah beberapa nama jalan, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengubah nama Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD, singkatannya menjadi Rumah Sehat untuk Jakarta.
Perubahan ini diiringi dengan penyeragaman logo rumah sakit umum di wilayah Jakarta.
Rabu pagi perubahan nama ini diresmikan di RSUD Cengkareng, Jakarta Barat, yang kini namanya menjadi Rumah Sehat untuk Jakarta RSUD Cengkareng.
Meskipun penamaan dilakukan di RSUD Cengkareng, Anies mengatakan nantinya seluruh rumah sakit umum di DKI Jakarta harus mengikuti secara serentak di 5 wilayah kota dan kabupaten Pulau Seribu.
Program perubahan nama menjadi Rumah Sehat untuk Jakarta sudah dibahas sejak tahun 2009.
Anies berharap pola pikir masyarakat Jakarta ikut berubah, yang semula berpikir rumah sakit adalah tempat mengobati menjadi tempat untuk menjaga kesehatan.
Jadi penamaan ini sebagai doa. Mudah-mudahan dengan adanya rumah-rumah ini.

Kita berharap agar mindset ini nanti muncul di dalam pengelolaan rumah sakit juga.
Jadi kita ingin sekali bahwa masyarakat di Jakarta nantinya melihat fasilitas-fasilitas yang ada sebagai fasilitas untuk sehat.
Rumah Sehat ini yang kita luncurkan hari ini.